Lalu apakah penurunan baliho tersebut merupakan tugas fungsi dari TNI ataukah memang negara dalam keadaan genting sehingga TNI harus keluar dari barak?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Zoom pengamat bidang militer Koni Rahakundini Bakri.
Selamat sore, apa kabar? Sehat?
Baik, sehat Mbak Kony.
Sehat, sehat, terima kasih.
Baik, kita tahu bahwa pencopotan ini dilakukan beberapa hari ke belakang, baru-baru ini juga ramai diperbincangkan di masyarakat.
Apakah Mbak Koni melihat segenting itu sehingga TNI yang mengerjakan tugas yang biasanya dilakukan oleh Satpol PP, apakah ini juga Anda melihat ada strategi komunikasi semata?
Pertama kita mesti apresiasi penuh apa yang dilakukan oleh Pak Dudung sebagai Pangdam.
Dan tadi disampaikan, Pak Dudung ini didukung penuh oleh Kapolda Metro Jaya yang baru, Dr. Fadli Imran.
Jadi begini, harus dipahami bahwa TNI itu punya Undang-Undang 34 tahun 2002 kalau nggak salah, pokoknya Undang-Undang 34.
Di pasal 10 itu dinyatakan bahwa TNI itu berhak membantu terwujudnya Kamtibmas, keamanan ketertiban masyarakat.
Di pasal 7 dinyatakan TNI berhak juga membantu Pemda.
Jadi sekarang kita seperti dengarkan alasannya Pak Pangdam kemarin, kenapa akhirnya TNI turun?
Karena ini bandel sekali nih. Diturunkan berapa kali, dinaikkan lagi. Diturunkan berapa kali, dinaikkan lagi.
Saya membaca beberapa berita bahwa seolah olah ini maunya umat loh gitu.
Oke, kalau memang maunya umat dan kalau merasa pemimpin yang betul, kenapa nggak bisa kendalikan umatnya?
Nah, jadi menurut saya kita harus sangat appreciate dan mendukung apa yang dilakukan oleh Pangdam dan juga oleh Kapolda.
Dan ini sebaiknya dilakukan di seluruh Indonesia serentak gitu.
Jadi cuma hanya Jakarta.
Karena ini kan di beberapa daerah juga terjadi.
Di Bogor, Sukabumi, malah di luar daerah gitu, di luar Pulau Jawa.
Jadi apa pun yang berbau tanpa izin, melanggar hukum, dan tidak membayar pajak.
Ya kan, contoh pemasangan baliho sampai besar-besaran seperti itu.
Presiden Indonesia yang hebat banget aja nggak punya baliho sebesar-besar itu.
Mbak Koni, ini tapi beberapa pihak ini menilai dengan turunnya TNI justru memunculkan kembali dugaan dwi fungsi ABRI.
Apakah Anda melihat ada dasar hukum TNI melakukan hal ini?
Tadi kan saya sampaikan.
Kan ada undang-undangnya.
Udah jelas-jelas ada operasi militer selain perang.
Operasi militer selain peran TNI itu tadi membantu Kamtibmas, membantu pemerintah daerah. Gitu.
Jadi kalau dari undang-undang nggak ada masalah.
Kalau sampai ada yang menyatakan, aduh ini seolah olah dwifungsi.
Saya heran deh.
Ini maunya gimana, mau dipimpin sama Habib Rizieq?
Negara ini gitu.
Yang boleh membuat apa saja dan berkata-kata kasar, ngaku ulama, tapi terus tidak bertindak seperti ulama gitu.
Jadi begini ya.
TNI itu akan hadir pada saat negara memerlukannya.
Dia itu punya perangkat ya.
Perangkatnya itu sudah sangat canggih.
Ancaman, gangguan, hambatan, tantangan.
Dan sekarang coba kita lihat ya.
HRS ini dengan para yang dia sebut umat ya.
Saya umat Islam tapi saya nggak merasa umatnya dia gitu.
Yang merasa umatnya ini, bayangkan merasa tidak tersentuh hukum.
Dia pulang ke Jakarta.
Tidak ada isolasi.
Negara mana pun, orang dari mana pun harus ada isolasi 14 hari.
Kemudian dia kerumunan massanya dia itu merusak obyek.
Apa ada pergantian dari HRS dan kawan-kawannya dan kelompoknya itu?
Negara lagi yang ganti uangnya.
Uang rakyat lagi yang terpakai.
Terus tiba-tiba dia melakukan kerumunan dan dibiarkan.
Malah diberi masker.
Dikasih hadiah masker.
Dikasih hadiah sanitizer.
Jadi ini menurut saya tuh ada kebesaran kepala di kepalanya dia ini.
Karena kemudian juga para beberapa.
Tokoh negara juga.
Tokoh elit ibu kota.
Mendatangi dia ke tempat.
Jadi dia sepertinya merasa dia kebal hukum.
Dia sakti mandraguna.
Di atasnya dia nggak ada siapa-siapa.
Sehingga baru balihonya diturunkan aja.
Sudah pada teriak-teriak seperti ini.
Lah, ini gimana?
Negara ini kan punya aturan gitu.
Pemda punya aturan.
Kalau dia nggak sanggup bayar,
Nggak sanggup apa namanya memenuhi kewajibannya dengan memasang baliho itu.
Itu yang harus diturunkan.
Itu nomor satu.
Dalam konteks apa dia pasang baliho?
Dia bukan
Bukan calon pilkada misalnya.
Kita kan sedang menghadapi pilkada.
Dia bukan calon apa pun.
Gitu kan? Dan kalau saya perhatikan.
Baliho-baliho dia itu beberapa tuh sangat ini ya, provokatif.
Misalnya mengajak revolusi.
Jihad terhadap apa?
Ini kalau dibilang revolusi ini udah.
Lagi jadi makar.
Dan sudah saatnya.
TNI turun tangan.
Di perayaan suci Maulid Nabi gitu ya.
Kita semuanya harus merasa aman.
Yang ada malah apa?
Akan mengikuti yang.
Itu sudah ancaman gitu loh.
Jangan pernah ya.
Meng-underestimate TNI dan Polri itu.
Mereka tuh punya SWOT analisis yang canggih lah.
Apa threat yang harus dihadapi.
Dan kapan itu harus diturunkan.
Mbak Kony, ini kan ada beberapa pelanggaran.
Tidak menjaga jarak.
Ini berimbas pada pencopotan.
Di DKI Jakarta.
Atau di Polda Metro Jaya.
Polda Jawa Barat.
Anda melihat dengan turunnya tren ini,
Melihat aparatur daerah tidak berkutik.
Melihat persoalan baliho milik FPI tersebut?
Saya rasa dipecatnya dua.
Atau saya nggak bilang dipecat lah.
Dua pejabat tersebut.
Mungkin itu adalah kebijakan Kapolri.
Dan kelihatannya betul bahwa Kapolri itu ingin menindak tegas.
Apa yang diizinkan oleh negara.
Baliho salah satunya juga.
Salah kalau kita sekarang harus menyambut baik.
Apa yang dilakukan juga oleh Kapolri.
Dengan menempatkan Dr. Fadil Imran di sini.
Yang menangani kasus Habib Rizik sebelumnya.
Jadi beliau tahu betul bagaimana.
Sepak terjang secara nyata dan tidak nyatanya dari HRS.
Jadi sekali lagi kita apresiasi saja.
Coba kemarin misalnya.
Begitu ada serangan balik lah.
Seolah-olah Pangdam kok maju sendiri.
Apa bukan juga TNI.
Yang nggak ngerti undang-undang TNI, Mbak.
Jadi kita nggak usah larut di situ lah.
Pangdam Jaya, Mbak Kony juga mengeluarkan statement.
Ini untuk membubarkan sajalah.
FPI dibubarkan saja.
Menurut Anda ini ada unsur politisnya?
Kalau ada unsur politis atau tidak politis.
Kita sekarang lepaskan dulu aturan.
Terutama saya juga masyarakat Jakarta.
Ada Habib Rizieqnya gitu.
Yang ada fotonya di mana-mana.
Yang bicaranya kasar.
Yang mengata-ngatai orang.
Yang paling parah mengata-ngatai pemimpin.
Mungkin beliau tuh lupa ya.
Kepala negara itu lambang negara.
Jadi nggak boleh dibegitukan.
Ada aturannya gitu.
Nah, itu satu.
Mengancam akan melakukan seperti yang di Perancis.
Itu kan somehow.
Untuk para pengikutnya.
Atau umatnya yang tidak pertama.
Tidak berpendidikan tinggi.
Masyarakat frustasi.
Mungkin masyarakat yang gampang terpesona oleh.
Sebuah model pemimpin megaloman.
Ini bahaya gitu loh.
Nah, jadi ini yang mesti sebenarnya tindak tegas.
Dan sekali lagi saya mendukung.
Kalau Pangdam memang bilang FPI itu harus dibubarkan.
Kalau memang nggak bagus buat bangsa ini.
Kenapa juga dipertahankan gitu?
Tapi ada potensi nggak?
Benturan antara TNI.
Yang menjadi representasi dari pemerintah.
Kemudian dengan pendukung dari Rizik Sihab.
Ini menjadi salah satu tokoh.
Yang melambangkan oposisi saat ini?
Menjadi oposisi itu juga bagus.
Tapi menjadi oposisi juga harus tahu aturan.
Kemudian menjadi oposisi itu harus hormat kepada negaranya.
Menjadi oposisi itu tetap harus memberikan.
Jadi bukan mendoakan pemimpin negara kita cepat mati misalnya.
Bukan mendoakan kemudian mereka mengambil alih.
Sekarang saya sudah mendapatkan video.
Anak-anak kecil yang bersiap-siap atas nama jihad.
Meninggalkan orang tuanya.
Anak umur 9 tahun.
Tahun dan ingin mengikuti perintah imam besar.
Sebelum tercapai cita-citanya.
Kita tuh negara Indonesia yang dibangun.
Dengan darah dan air mata para pahlawan.
Para pemimpin bangsa.
Terus maunya dia apa?
Kalau memang mau menggantikan lambang negara.
Kemudian juga mungkin bendera.
Gitu kan. Ya itu udah makar.
Harus ditindak tegas.
Terlihat Mbak Kony nggak melihat ada intervensi dari TNI dalam hal ini?
Adalah pihak yang dianggap sebagai kelompok bersenjata.
Begitu dengan melakukan intervensi misalnya terhadap kelompok tertentu.
Sehingga TNI kan ini dengan menggunakan kendaraan tempur.
Melakukan patroli di jalan.
Bagaimana Mbak Kony melihat ini?
Adalah tugas Panglima TNI meyakinkan dan membuat pasukannya selalu siap siaga setiap saat.
Bahwa kemudian itu mau di-deploy mau lewat ke mana aja.
Dan kebetulan disengaja aja mungkin dilewatkan di situ.
Itu kan untuk psywar aja.
Bahwa jangan lupa di atas semuanya itu ada negara.
Dan TNI serta Polri itu adalah garda terdepan bangsa.
Bukan kelompok HRS gitu.
Jadi negara ini tuh ada sistem yang harus kita ikuti gitu.
Bahwa kemudian orang-orang ini merasa lebih tinggi dari negara.
Ini yang segera mesti dihentikan.
Justru di titik ini mesti segera dihentikan.
Hari ini coba di Kerawang.
Sudah bentrok kan?
Masyarakat yang mengatasnamakan tidak anti makar.
Sudah bentrok sama
Pasukan FPI.
Nah, di sinilah kita memerlukan TNI.
Sudah jelas sangat yang menjaga bangsa ini dengan undang-undangnya.
Itu semua tuh sudah dibangun dari dulu.
TNI dan Polri.
Terus kenapa gitu?
Kita sekarang tidak percaya mereka.
Atau tidak ada trust terhadap mereka.
Saya kira ini yang mesti kita kembalikan ya.
Kepada pemikiran bahwa kita harus keras.
Kepada garda-garda terdepan bangsa kita.
Karena bagaimanapun mereka itu disumpah setia kepada negara.
Menjunjung sekali substansianya.
Beda sama laskar-laskar ataupun kelompok-kelompok.
Yang mengatasnamakan partai atau kelompoknya.
Baik, terima kasih Mbak Koni Rahakundini Bakri.
Pengamat bidang militer sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.